Dari siapa, Pak? Ini Mas, saya lagi nyari orang. Jadi orangnya itu tinggi segini, Mas. Rambutnya lurus, pendek gitu, terus matanya agak sipit, Mas, tahu nggak? Saya mau balikin bajunya dia nih, Mas. Kok tadi ninggalin gue kan gue jadi pulang sendiri. Sorry, Ke, sorry. Abis tadi gue ada masalah sama Evita. Masalah apaan? Dia nuduh gue ngambil kalungnya dia, Ke. Dia ngambil kalung gue lagi abis itu. Gue gampar aja. Lu serius nampar Evita? Iya. Lu kan ngefans.
Banget sama dia. Ya ampun, Nis, dia tuh orang baik, lu main nampar-nampar aja sih. Coba lu lihat tuh di TV, kan kasian. Emangnya lo yakin deh yang

Ya udah, besok kita cari cara supaya kita bisa ketemu sama Evita.
Terus lu minta maaf sama dia.
Lu sih main tampar-tampar orang.
Jadi tadi ada orang, Kak.
Dia minjemin bajunya gara-gara tadi baju gue kena cat.
Kak, yang itu loh, Kak.
Yang waktu gue kecopetan.
Kan udah coba bantuin gue.
Nah itu gue ketemu lagi sama dia.
Oh, yang itu.
Kok bisa ya?
Gue juga bingung.
Itu sih namanya jodoh.
Enggak kok.
Dulu lo ketemu, sekarang lo ketemu lagi.
Coba namanya kalau bukan jodoh?
Ya nggak usah ngatain dong.
Namanya juga lupa.
Berarti kalau misalnya gue lupa nanya namanya, bukan jodoh dong?
Balikin ke mejanya gimana kalau gue nggak tahu namanya?
Lagi belanja bentar ke supermarket.
Ntar lagi juga datang.
Tadi Kevin ada telepon ke rumah nggak?
Nggak bertengkar kan sama dia?
Yaudah kalau gitu Evita coba telepon Kevin dulu ya.
Kevin, tolong angkat telepon aku.
Kamu angkat juga telepon aku.
Kamu masih marah sama aku ya, Vin?
Vin, dengerin aku bener-bener.
Sorry Evita.
Bicarain lain kali aja ya.
Karena aku pengen bicara langsung sama kamu.
Bukan lewat telepon.
kamu ngerjain aku ya
gak mau maafin
Aku ya. Kenapa?

Kamu udah gak marah lagi sama aku kan?
Karena aku.
Gak apa-apa kok, sayang. Kamu wajar marah.
Semalaman aku mempertanyakan diri aku sendiri.
Kenapa aku marah saat kamu menunda pernikahan kita?
Dan kamu tahu kenapa?
Karena aku gak sabar untuk memiliki kamu, Evita.
Kamu gak ternilai buat aku dan kamu segalanya buat aku.
Dan aku akan tungguin kamu, Evita.
Aku akan tungguin sampai kapan pun yang kamu mau.
Aku akan tunggu sampai kamu siap untuk jadi istri aku.
Tahu betapa berarti ya kata-kata ini buat aku.

Pemandangannya. Dua sejoli berpelukan di depan rumah lagi. Maksudnya.
Mama baru
Ntar kamu hilangin juga belanjaan Mama.
Terusin aja.
Nggak usah peduliin Mama ya.
Aku bukan yang mau kurang ajar.
Tapi tante nggak seharusnya bersikap seperti itu sama Evita.
Ini sama sekali bukan urusan kamu, Kevin.
Dan hebat sekali kamu.
Belum menikah aja udah berani macem-macem ya.
Ada apa di antara kalian?
Kenapa dia selalu kasar sama kamu?
Maafin aku, Vin.
kamu harus dikit pasa itu
Cerita sama kamu. Aku.
Aku takut kamu.
Pantas buat kamu. Karena ternyata.
Yang punya begitu besar dosa.
Yang membuat adikku sendiri hilang entah ke mana.
Aduh, mana ya orangnya?
Dari siapa, Pak?
Jadi orangnya itu tinggi segini, Mas.
Rambutnya lurus, pendek gitu, terus matanya agak sipit, Mas.
Saya mau balikin bajunya dia nih, Mas.
Oh, ini sih baju teman saya, Pak.
Ya udah, ntar saya kembaliin.
Yaudah, saya minta tolong ya, Mas.
Tolong bilangin dia deh.
Saya mau bilang makasih banyak.
Ya, makasih ya, Mas.
Ya, sama-sama, Pak.
Katanya suruh ngebalikin baju ini.
Terus dia bilang terima kasih.

nanti kita berdua yuk yuk
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.